Ketiadaan nomor urut menyebabkan terjadinya penumpukan antrean calon penerima dana BLT pada Kamis.
Para pengantri tidak tahu kapan mereka akan dipanggil untuk menerima dana BLT minyak goreng.
Sekaligus dana bantuan program beras keluarga sejahtera.
Penumpukan terjadi di luar dan di dalam kantor pos.

Bantuannya? Berapa nominalnya? 500. 500 itu apa aja, Ibu? Itu uang bantuan minyak goreng dengan bantuan beras.
Sumedang, Jawa Barat, ratusan warga Kamis siang berdesakan menunggu pencairan dana BLT minyak goreng dan bantuan pangan non-tunai dari pemerintah.
Sejumlah warga yang tak sabar bahkan menerobos pintu masuk.
Tak sedikit warga yang jatuh pingsan akibat kelelahan.
Lagi ngapain tadi, Bu?
Antri bantuan buat sembako itu sama minyak.
Tadi berapa lama tuh nunggu? Apa?
Nunggu berapa lama tadi emang?
Ada jam 1.
Lebih. Karena saya kondisinya kurang fit.
Di Kabupaten Tuban, Jawa Timur, pencairan BLT sempat terkendala karena ketersediaan uang tunai serta gangguan jaringan server.
Pegawai kantor pos mengaku kesulitan mendapatkan uang tunai.
Karena menjelang Lebaran.
Pihak bank hanya mengeluarkan uang tunai untuk kebutuhan THR.
Akibatnya, pihak kantor pos harus menunda sebagian pencairan dana BLT warga.
Kendala yang dihadapi di lapangan adalah penyediaan uang tunai.
Saat ini uang tunai ras dibutuhkan oleh banyak pihak.
Ada yang dipakai untuk bayar THR, ada yang dipakai untuk bansos minyak goreng saja.
Total dana bantuan yang diterima masing-masing mencapai Rp500.000.
Terdiri dari Rp300.000 dana BLT minyak goreng.
Dan Rp200.000 dana bantuan beras keluarga sejahtera.
Liputan.
Indonesia.